Pendaftaran bakal calon kepala daerah diwarnai iring-iringan ratusan pendukung.
Padahal pemerintah dan KPU sudah melarang bakal calon kepala daerah untuk mengumpulkan massa dalam rangka mengantar saat pendaftaran.
Bahkan Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian juga mengancam akan memberi sanksi kepada pejabat negara yang melakukan arak-arakan saat mendaftarkan diri sebagai calon kepala daerah.
Bakal pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Depok, Pradi Supriyatna dan Afifah Alia, mendaftar di KPU Kota Depok Jumat siang.
Pendaftaran pasangan calon kali ini harus mematuhi protokol kesehatan COVID-19 dan membatasi jumlah pendukung yang ikut mengantar.
Namun pendukung yang ikut mengantar pasangan ini ke kantor KPU Kota Depok mencapai ratusan orang.
Padahal, Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian mengancam akan memberi sanksi kepada pejabat negara.
Yang melakukan arak-arakan saat mendaftarkan diri sebagai calon kepala daerah.
Sesuai dengan peraturan KPU, tidak ada arak-arakan konvoi maupun kerumunan massa dalam jumlah besar yang mengantar pasangan calon ke KPUD.
Nah, untuk itu tolong diikuti, tolong dipatuhi betul peraturan KPU ini.
Kalau itu adalah pejabat pemerintah, maka saya selaku Mendagri.
Bisa memberikan sanksi, teguran ataupun yang lain.
Tapi kalau kontestannya bukan dari pejabat pemerintah, maka itu Bawaslu.
Tadi saya sudah melaksanakan rapat dengan Bawaslu, KPU.
Saya minta Bawaslu untuk tindak tegas.
Kemudian KPU juga saya minta untuk melakukan tindak tegas bila perlu dengan sanksi.
Meski sudah berupaya menerapkan protokol kesehatan,
Pada tahap pendaftaran calon wali kota dan wakil wali kota.
KPU Surabaya kesulitan mengatur ratusan orang pendukung pasangan Eri Cahyadi Armuji.
Yang mendaftar pada Jumat 4 September 2020.
Padahal KPU Surabaya sudah mengimbau agar pasangan calon tidak mendatangkan banyak orang.
Kenyataannya, ratusan pendukung ikut mengantar dengan mengabaikan protokol kesehatan.
Tidak ada jaga jarak aman.
Para pendukung bahkan meringsek masuk tenda utama pendaftaran di halaman kantor KPU Surabaya.
Puluhan orang berhasil menerobos barikade.
Adu mulut antara salah satu ketua partai pengusung dengan petugas keamanan ini terjadi tepat di depan pintu masuk kantor KPUD Karawang, Jawa Barat.
Salah satu ketua partai pengusung pasangan calon bupati dan wakil bupati,
Selika Nuradiana Aib Syapuloh ini tak terima saat petugas keamanan melarang masuk mengantarkan jagoannya ke ruang pendaftaran.
Ratusan pendukung pasangan ini pun mengabaikan protokol kesehatan dengan tidak jaga jarak dengan yang lain.
Tim Liputan, CNN Indonesia.